Mudiknya asisten rumah tangga jelang Lebaran membuat kebutuhan akan pembantu infal atau pembantu musiman cukup tinggi.
Kondisi ini dimanfaatkan oleh sejumlah agen penyalur tenaga kerja seperti pembantu infal maupun babysitter.
Tentu saja Anda harus menyiapkan biaya ekstra yang tidak sedikit.
Menjelang Lebaran tentu banyak keluarga yang kerepotan karena ditinggal mudik asisten rumah tangganya.
Kebutuhan akan pembantu infal selama Lebaran pun cukup tinggi.
Agen penyalur tenaga kerja di kawasan Cipete ini salah satunya.
Selama bulan puasa hingga 2 hari jelang Lebaran bisa menyalurkan 400 hingga 600 pembantu infal.
Namun untuk mendapatkan pembantu infal tentu saja tidak murah.
Kalau untuk tarif itu tergantung.
Ada dari paket yang 1 bulan, ada yang 2 minggu.
Kalau yang sebelum puasa juga ada paket 2 bulan.
Jadi kalau misalnya yang harian itu gaji antara
130 sampai 150.
Untuk PRT, kalau untuk babysitter hariannya 200 sampai 300.
Kalau untuk minimalnya 2 minggu.
Korespondensi CNN Indonesia Miladia Rahma di Cipete, Jakarta Selatan saat ini.
Mila, ini banyak asisten rumah tangga yang harus mudik ke kampung halaman.
Seperti apa di jasa pelayanan pembantu infal?
Ini cukup tinggi ya berarti permintaan untuk jasa pembantu infal saat ini.
Ya, betul sekali Reinhard, kalau bicara tentang arus mudik.
Tentu saja ini banyak keluarga yang kerepotan seperti tadi sudah disampaikan.
Yang harus ditinggal oleh asisten rumah tangganya untuk mudik.
Nah, kebutuhan akan pembantu infal atau pembantu musiman ini sangat tinggi.
Salah satunya memang terlihat dari pengamatan saya sejak pagi di kawasan Cipete, Jakarta Selatan ini.
Ada satu agen penyalur tenaga kerja yang juga sudah terkenal.
Begitu sudah 26 tahun berkecimpung dalam bisnis ini.
Tadi saya juga sempat bertanya kepada pemiliknya, Bugito.
Yang menyatakan bahwa dalam sebulan sebelum puasa sampai kemudian menjelang Lebaran.
Ini kebutuhannya mereka bisa menyalurkan antara 400 sampai 600 pembantu infal atau pembantu musiman.
Kalau kemudian yang ditanya kira-kira ragam apa saja, ragam jasa apa saja yang ditawarkan.
Banyak sekali, tidak hanya pembantu rumah tangga, tapi juga ada babysitter, kemudian ada supir, ada juga tukang kebun dan juga koki.
Tapi memang pada saat mudik seperti ini menjelang Lebaran yang paling tinggi permintaannya adalah babysitter dan juga pembantu rumah tangga, Reinhardt. Baik.
Jadi tidak hanya pembantu rumah tangga, tapi babysitter, sopir, bahkan tukang kebun juga ada di sana. Nah,
Berapa sebenarnya Mila tarif untuk pembantu infal, babysitter menjelang Lebaran seperti ini? Tentu agak berbeda tarifnya dengan pembantu reguler biasa.
Betul, kalau kita bicara soal tarif ini memang tampaknya memang harus dipersiapkan karena biayanya cukup tinggi.
Begitu, ada paket yang sudah ditawarkan.
Kalau untuk menjelang Lebaran seperti ini paketnya ada paket 2 minggu dan juga paket 1 bulan.
PRT dan juga babysitter berbeda karena memang kapabilitas dan kemampuan mereka berbeda.
Tapi pada saat datang biasanya konsumen atau klien ini harus menyiapkan biaya administrasi untuk masing-masing kategori jasa ini, baik PRT maupun baby sister ini 1,3 juta hanya untuk biaya administrasi saja.
Kemudian ini ditambah dengan gaji mereka.
Nah, gajinya tentu saja berbeda. Kalau untuk PRT, sehari saja mereka gajinya antara 130 sampai 150 ribu rupiah. Diakumulasikan paketnya minimal.
Harus menggunakan jasa mereka 2 minggu.
Kemudian kalau baby sister ini lebih mahal, mereka digaji antara 200 sampai 300 ribu rupiah per hari.
Kalau sebenarnya dihitung-hitung Reinhardt, dengan paket 2 minggu dan juga 1 bulan, sebenarnya yang paling murah, lebih miring begitu bisa dikatakan itu dengan paket 1 bulan.
Total akumulasi kalau untuk pembantu rumah tangga ini berkisar antara 2,8 sampai 3 juta selama satu bulan.
Kemudian babysitter antara 5 sampai 6 juta, begitu.
Mila sendiri di Lebaran kali ini kehilangan pembantu rumah tangga juga yang mudik kah atau seperti apa?
Iya memang, jadi memang agak kerepotan karena harus pembantu rumah tangga harus mudik.
Tapi kalau bicara soal butuh sekali memang bantu rumah tangga, cuman kalau melihat harganya memang cukup tinggi, tampaknya harus pikir-pikir dua kali.
Karena biaya yang dikeluarkan juga harus memotong prioritas di anggaran yang lain begitu.
Mila, ini kalau yang punya jasa pelayanan.
Pembantu infal di tempat Anda saat ini berada.
Apakah Anda dapat informasi berapa sebenarnya pembantu infal yang bisa ia salurkan?
Misalnya di tahun ini saja.
Iya, kalau untuk tahun ini saja, kalau bicara soal hanya untuk satu bulan saja antara 400 sampai dengan 600.
Kita akumulasikan dalam 12 bulan.
Ini bisa ribuan.
Tapi yang paling penting sebenarnya kalau kita melihat ini salah satu agen penyalur yang juga sudah cukup.
Cukup dikenal, sudah 26 tahun berkiprah di sini, dan kalau kita lihat memang mereka memiliki, terutama di agen penyalur ini memang memiliki kualitas yang cukup baik.
Artinya mereka betul-betul menyaring siapa calon pembantu rumah tangga dan juga babysitter mereka.
Jadi pada saat masuk memang harus sesuai dengan kualifikasi mereka.
Satu, kualifikasinya adalah mereka minimal usianya sudah 18 tahun.
Bagus kalau sudah memiliki pengalaman bekerja dan tidak dalam kondisi hamil atau menyusui.
Dan rata-rata memang kalau kita lihat kebutuhan warga Jakarta.
Dan juga Jabodetabek.
Ini mereka membutuhkan PRT atau babysitter yang sudah berpengalaman.
Artinya dalam range usia antara 25 tahun ke atas begitu.
Jadi ini yang juga cukup baik.
Artinya bahwa kualifikasinya memang diatur betul supaya memang tidak melanggar undang-undang.
Harus di atas 18 tahun atau minimal 18 tahun dan sudah cukup memiliki pengalaman bekerja, Reinhard.
Baik, jadi sudah ada kualifikasinya dan memang harga ataupun tarif membantu infal.
Ini cukup tinggi.
Tadi Anda katakan sekitar 2,8 sampai 3 jutaan untuk membantu infal.
Dan 5 jutaan untuk babysitter.